Kesuksesan Provinsi Jawa Tengah dalam mengembangkan energi baru terbarukan atau EBT diapresiasi oleh nasional.
Secara khusus Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo diundang oleh Institute for Essential Services Reform atau IESR.
Sebagai salah satu co-chair The Civil 20 Indonesia untuk berbagi keberhasilan pengembangan EBT.
Dalam rangkaian acara G20 Side Event dan Energy Transition Working Group Meeting di Bali pada 30 Agustus 2022.
Direktur Eksekutif IESR Feby Tumiwa mengatakan,
Pengembangan EBT di Indonesia tidak bisa dilakukan tanpa ada komitmen.

pengembangan ebt di indonesia mengatakan
Hal itu.

Alasan penting menurut kami mengapa transisi energi harus dilakukan secara terdesentralisasi.
Sebagaimana topik yang kita bahas pada hari ini.
Yang pertama adalah berbeda dengan sumber daya energi fosil yang volumenya terkonsentrasi pada daerah-daerah tertentu.
Sumber daya energi terbarukan yang melimpah di Indonesia tersebar dalam berbagai skala dan intensitas.
Baik besar maupun kecil.
IESR pernah menghitung bahwa potensi energi surya di Indonesia saja bisa mencapai lebih dari 3.400 gigawatt.
Dan untuk seluruh potensi energi terbarukan.
Kalau kita hitung bisa mencapai kira-kira lebih dari 7.000 gigawatt dalam berbagai skala.
Selain itu, Jawa Tengah mengalokasikan anggaran untuk mendukung pengembangan EBT.
Di mana daerah lain belum banyak yang melakukan itu.
Di tataran teknis, Jawa Tengah sudah melakukan pengembangan EBT dengan energi surya.
Banyak gedung.
Pemerintahan yang sudah memasang PLTS atap untuk tenaga surya.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengatakan.
Optimalisasi EBT saat ini mau tidak mau harus dilakukan.
Sebab energi fosil semakin langka dan harganya semakin mahal.
Komitmen dunia yang hari ini mesti kita eksekusi, ya kita eksekusi.
Tapi kami sadar ini mahal, ini berat, ini tidak mudah.
Ya kita coba gerilya dengan kekuatan lokal yang ada.
Ganjar mengatakan Jawa Tengah memiliki banyak potensi.
EBT yang belum dioptimalkan.
Seperti panas matahari, gas rawa, geotermal, angin dan air yang tersebar di banyak daerah di Jawa Tengah.
Lebih dari 2.000 desa di Jawa Tengah telah mandiri energi dengan memanfaatkan EBT di daerahnya masing-masing.
Dalam kesempatan ini dilakukan juga penandatanganan kerjasama antara IESR dengan Pemprov Jateng terkait pengembangan EBT.
Kerjasama dilakukan antara IESR dengan tiga OPD Jateng, yakni Dinas SDM, Dinas LHK,
Serta Dinas Perindustrian dan Perdagangan.